Tim Densus 88 kembali menangkap sejumlah terduga teroris di Klaten, Jawa Tengah.
Mereka diduga berkaitan dengan bom bunuh diri di Mapolresta Surakarta beberapa waktu yang lalu.
Hingga Sabtu siang, polisi masih menjaga lokasi penangkapan terduga teroris di Desa Tulung, Klaten, Jawa Tengah.
Sabtu pagi, tim anti teror Densus 88 menangkap dua terduga teroris, AS dan W.
Mereka diduga merupakan perakit bom bunuh diri di Mapolresta Surakarta beberapa waktu lalu.
AS merupakan kakak kandung Nur Rohman, pelaku bom bunuh diri di Mapolresta Surakarta.
Menurut Kapolsek Tulung, istri kedua terduga teroris juga ditangkap.
Tim Densus 88 juga menangkap tiga terduga teroris di Dusun Troco, Kecamatan Karanganom, Klaten, Jawa Tengah.
Ketiga orang tersebut diduga membantu menyembunyikan Nur Rohman saat buron.
Para terduga teroris kemudian dibawa tim Densus 88 ke Mabes Polri.
Ke gubuk yang dicurigai sebagai tempat untuk kegiatan yang lokasinya panjenengan tahu itu adalah apa itu peternakan ayam itu.